Sementara itu, Sekretaris Umum Front Pembela Islam Munarman menyatakan bahwa polisi membeberkan narasi fitnah atas kasus tewasnya 6 laskar FPI di Karawang, Jawa Barat.
Munarman juga menegaskan bahwa Laskar FPI tidak memiliki senjata api, sehingga tidak mungkin terjadi penembakan dari arah Laskar FPI ke polisi.
Jadi fitnah, dan ini fitnah luar biasa, pemutarbalikan fakta dengan menyebutkan bahwa laskar yang lebih dahulu menyerang dan melakukan penembakan.
Kalau betul itu coba dicek senjata apinya, nomor register senjata apinya, pelurunya itu semua tercatat. Cek saja, silakan dicek.
Pasti bukan punya kami, karena kami tidak punya akses terhadap senjata api.

Dan tidak mungkin membeli dari pasar gelap.